Anda masih di CNN Indonesia Today, Otoritas Jasa Keuangan menggelar pertemuan tahunan industri.
Jasa Keuangan 2022 dan peluncuran Taksonomi Hijau Indonesia. Dalam pertemuan tersebut, OJK
Memaparkan 5 kebijakan untuk mengantisipasi tantangan ekonomi seperti penyebaran varian.
COVID-19, percepatan normalisasi kebijakan negara maju hingga peluncuran taksonomi hijau Indonesia.
Selain itu, Presiden Joko Widodo juga meluncurkan taksonomi hijau Indonesia untuk mendukung skema.
Pembiayaan yang berkelanjutan sebagai pedoman bagi penyusunan kebijakan dari berbagai kementerian.
Dan lembaga termasuk OJK. Kepala Otoritas Jasa Keuangan Wimboh Santoso.
Mengatakan tahun ini masih banyak tantangan untuk menjaga perekonomian Indonesia.
Untuk itu, OJK menyiapkan 5 kebijakan prioritas di sektor jasa keuangan pada 2022. Adapun 5
Kebijakan prioritas tersebut, pertama, meningkatkan peran sektor jasa keuangan dalam mendukung
Percepatan pemulihan ekonomi nasional melalui insentif bersama untuk mendorong pembiayaan.
Sektor komoditas sesuai pemerintah, termasuk kendaraan bermotor listrik berbasis baterai dari
Hulu ke hilir. Menghadapi tantangan tersebut, kami telah menyiapkan berbagai kebijakan untuk sektor.
Jasa keuangan di 2022. Yang pertama, kami akan terus meningkatkan peran sektor jasa keuangan.
Untuk mendukung percepatan pemulihan ekonomi nasional dengan memberikan insentif bersama dengan.
Pemangku kepentingan lainnya, mendorong pembiayaan kepada sektor komoditas.
Sesuai prioritas pemerintah, termasuk kendaraan bermotor listrik berbasis baterai yang sudah kita.
Industri ini mulai dari hulu sampai hilir. Di samping itu juga kami akan melanjutkan.
Stimulus untuk mendorong kredit kepada sektor properti.
Kedua, mendorong konsolidasi sektor jasa keuangan agar mempunyai ketahanan permodalan dan likuiditas.
Dan percepatan pembentukan cadangan penghapusan kredit. Ketiga, menyusun skema pembiayaan berkelanjutan.
Untuk mendukung pengembangan ekonomi baru, antara lain dengan ekonomi hijau, antara lain pendirian.
Bursa karbon dan penertiban taksonomi hijau atau klasifikasi pada berbagai aktivitas ekonomi.
Pelindungan dan pengelolaan lingkungan hidup. Mengakselerasi kerangka pengaturan bursa karbon.
Indonesia. Dalam taksonomi hijau yang kami susun, kami mengkaji 2.733 klasifikasi sektor dan subsektor.
Ekonomi, di mana 919 di antaranya telah kami konfirmasi oleh kementerian terkait. Hal ini akan
Menjadikan Indonesia menjadi salah satu.
Negara yang mempunyai taksonomi hijau selain Tiongkok, Uni Eropa, dan ASEAN. Dan taksonomi hijau.
Ini akan mohon diluncurkan oleh Bapak Presiden pada kesempatan ini dan akan menjadi pedoman bagi
Penyusunan kebijakan dalam memberikan insentif maupun disinsentif dari berbagai kementerian dan
Lembaga termasuk di dalamnya OJK yang sudah dimulai dengan ATMR lebih rendah kredit kepada kendaraan.
Berbasis baterai. Keempat, memperluas akses keuangan kepada masyarakat, khususnya usaha.
Kelima, memperkuat kebijakan transformasi digital sektor keuangan dengan meningkatkan akses masyarakat.
Ke produk dan jasa keuangan dengan harga lebih tinggi, akses cepat.
Termasuk literasi dan pelindungan konsumen. Presiden Joko Widodo juga hadir secara virtual.
Memberikan apresiasi kepada OJK serta memberikan empat pesan penting kepada OJK untuk memperkuat.
Pengawasan. Persoalan-persoalan seperti ini juga menjadi tugas kita bersama dengan OJK sebagai.
Motornya. Di masa sulit pengawasan tidak boleh kendor karena pengawasan yang lemah akan
Membuka celah, membuka peluang bagi munculnya berbagai modus kejahatan keuangan yang ujung-ujungnya.
Akan merugikan masyarakat. Hal seperti ini tidak boleh terjadi lagi. OJK juga sudah menyiapkan.
Berbagai kebijakan stimulus lanjutan untuk tetap menjaga industri jasa keuangan dan mendorong.
Pemulihan ekonomi nasional yang termuat dalam Master Plan Sektor Jasa Keuangan Indonesia atau.